Gadis ini terkena racun.
Dalam satu bulan, jantungnya akan hancur.
Hanya dengan ini gadis ini bisa disembuhkan.
Jadi kamu jangan macam-macam.
Sepertinya mereka membawa tangkapan.
sepertinya mereka membawa tangkapan
Mari kita laporkan pada guru, Kakang.
Ayo. Ayo cepat jalan, jangan banyak berhenti.
Jangan banyak bergerak.
Racun di dalam dadamu semakin banyak menyerang jantungmu.
Ayo cepat keluarkan amarahmu, Pitaloka.
Biar kamu cepat masuk lubang kubur.
Lebih baik kamu itu duduk.
Jangan mengikuti hawa nafsu.
Karena aku tidak mau kamu cepat mati.
Semuanya harus sabar.
Percuma kalau dia terbunuh.
Kita sudah jauh-jauh membawa dia kepada Kapten Depos.
Semua harus bisa menahan diri.
Karena kita masih punya urusan yang lebih penting.
Kalian. Tinggal enam.
Pengantin wanita.
Aku akan berusaha merebut penawar racun itu.
Kamu yang sabar ya.
Aku lebih baik mati daripada aku diperlakukan tidak senonoh.
Aku akan menjagamu, Pitaloka.
Bagaimana kau bisa menjagaku?
Kamu aja dirantai.
Kita harus mengambil keuntungan dari tertangkapnya Lindu Aji.
Apa maksudmu, Kalawika?
Dia bukan senopati biasa.
Tapi Senopati utusan pribadi Raja Mataram.
Dan kita bisa menjualnya pada Kapten Dempos.
Dan kita akan kaya mendadak.
Aku ragu mengenai hal itu.
Sebab orang seperti Lindu Aji.
Dia lebih baik mati daripada membocorkan rahasia negara.
Justru kuncinya itu ada pada kamu, Mayang Sari.
Aku sudah mencoba mendekatinya.
Aku sudah mencoba menundukkan hatinya.
Tapi selalu saja gagal.

Laki-laki itu mempunyai hati seperti batu.

Kamu salah, Mayang Sari.
Kamu tidak bisa mendekati Lindu Aji dengan rayuan asmara.
Sampai kapan pun kamu tidak akan pernah berhasil.
Tujuanmu harus ke situ terus.
Lalu dengan cara apa lagi?
Oh.
Obat penawar racun.
Kelihatannya Lindu Aji sangat menyayangi Pitaloka.
Apa pun akan dia lakukan untuk menyelamatkan Pitaloka.
Itu yang harus kamu manfaatkan untuk mendekati Lindu Aji.
Kamu bisa membuka rahasia Mataram dari mulut Lindu Aji dengan obat penawar racun.
Kamu anak buah Kiai Ageng Dramajati? Mawar Merah.
Ada ulat harus dibuang.
Jangan khawatir, kami datang memberi bantuan.
Ke mana orang itu Kalawika? Tadi aku melihat mereka lari ke arah sini.
Sudahlah, dia bukan orang yang berbahaya. Dia cuma orang kampung biasa.
Bakaulung, besok kita ke rumah Ki Jampana untuk mengambil kereta dan kuda.
Aku mengenal orang itu.
Ki Jampana, kami ingin ke tempat Kapten DeVos.
Sebaiknya Nyai jalan menuju jalur selatan saja, Nyai.
Lalu bagaimana perkembangan di sini?
Jalur selatan sekarang sudah dikuasai oleh pendekar sakti.
Perguruan-perguruan persilatan sekarang sudah bersatu.
Bergabung membantu Mataram.
Saya mencium sesuatu yang tidak beres.
Putih. Tidak percuma kau dijuluki si jari macan.
Hebat. Tapi otakmu kosong. Kau hanya
Dibikin alas kaki buat Belanda, Kalawika.
Jangan banyak mulut.
Maumu apa mencegat aku di sini? Hah?
Jangan halangi jalanku.
Serahkan dua tawanan kepadaku.
Langkai dulu mayatku.
Pitaloka, siapa mereka?
Ada kepentingan apa mereka membantu kita?
Dia membantuku, bukan membantu kamu.